Bentrokan antara masa ormas dan sebuah LSM ini terjadi di markas LSM.
Yang terletak di Jalan Yos Sudarso, Desa Wero Gembong pada Senin siang.
Akibat kerusuhan ini sebanyak 5 unit kendaraan mengalami rusak berat.
Usai kejadian, lokasi dipasangi garis polisi dan sempat menjadi tontonan warga yang melintas.
Atas kejadian itu, polisi menangkap 75 anggota Ormas ke Polres Kebumen untuk dimintai keterangan.
Pada Selasa sore, Polres Kebumen menetapkan 16 orang oknum anggota ormas sebagai tersangka.
Dan terancam hukuman 5 tahun 6 bulan penjara.
Saksi-saksi melalui olah TKP yang cermat, sehingga terkait hal tersebut.
Sama 1 kali 24 jam akhirnya berhasil mengerucutkan beberapa orang.
Sekitar 16 orang yang diduga.
Melakukan tindak pidana kekerasan.
Dikutip dari cnnindonesia.com, bentrokan diduga merupakan buntut dari kasus pemukulan.
LSM itu diduga hendak ikut memberi bantuan hukum terhadap seorang korban pemukulan yang dilakukan oleh anggota Ormas.
Para tersangka dijerat dengan pasal 170 KUHP tentang kekerasan terhadap orang atau barang.
Dengan ancaman kurungan 5 tahun 6 bulan penjara.
Rencananya, para tersangka akan menjalani tahanan di Polda Jawa Tengah.
Heri Sugiarto, Kebumen, Jawa Tengah.